Selamat pagi mendekati hari pertama masuk kerja.
Para pemudik mulai kembali ke arah ibu kota Jakarta.
Dan arus mudik di Tol Palimanan Kanci Minggu pagi terpantau ramai lancar.
Arus balik kendaraan yang mengarah dari timur ke barat.
Terus mengalami peningkatan jumlah kendaraan.
Dan untuk mengetahui situasi terkini,
Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Arya Dita Utama di gerbang tol Palimanan, Jawa Barat.
Selamat pagi, Dito. Bagaimana dengan pantauan Anda?
Nampaknya di belakang sudah mulai banyak antrian kendaraan.
Bisa Anda jelaskan keadaan pada pagi hari ini?
Ya, selamat pagi Anissa.
Dan memang seperti Anda bisa lihat di belakang saya ini,
Memang terlihat memang terjadi antrian panjang.
Yang dari arah terutama dari jalan tol.
Yang dari arah timur menuju ke barat.
Tapi meski begitu memang antrian ini tidak terlalu panjang.
Dalam arti tidak melebihi 1 km.
Dan memang untuk mengantisipasi terjadinya penumpukan antrian.
Yang terdapat di gerbang tol Palimanan.
Maka pihak operator tol telah membuka satu lajur kontraflow.
Untuk mengurai antrian panjang.
Yang mungkin nanti akan terus terjadi seiring dengan waktu.
Karena memang hari ini diprediksi adalah puncak arus balik.
Karena mengingat besok banyak warga masyarakat yang sudah mulai bekerja.
Dan memang jika Anda bisa lihat di belakang saya ini.
Memang pada hari Minggu ini banyak warga masyarakat yang juga memanfaatkan waktu.
Untuk berwisata atau menikmati kondisi dari arus lalu lintas.
Yang ada di gerbang tol Palimanan ini sendiri.
Dan jika Anda lihat memang.
Di belakang saya ini di gerbang tol Palimanan memang terlihat cukup ramai.
Untuk itu maka pihak operator tol telah membuka 21 gerbang.
Dari 26 gerbang yang terdapat di gerbang tol Palimanan ini sendiri.
Tapi meski begitu memang antrian ini terlihat padat.
Tapi untuk menunggu sampai keluar pun.
Saya rasa tadi saya berhitung secara manual dengan menggunakan stopwatch.
Maka satu kendaraan memerlukan waktu sekitar tidak lebih dari 10 menit.
Untuk sampai dapat melebihi untuk melewati dari gerbang tol ini sendiri.
Sementara itu dapat saya informasikan juga bahwa
Di jalan arteri Jalan Raya Palimanan sendiri.
Arus lalu lintas di sana terpantau ramai lancar.
Karena memang arus pemudik yang hendak balik ke Jakarta dan juga ke Bandung.
Memang lebih banyak didominasi oleh kendaraan roda 2.
Karena memang mereka lebih memilih untuk berangkat pada pagi hari.
Untuk menghindari kemacetan juga teriknya sinar matahari pada siang hari.
Memang sementara itu dapat saya laporkan juga bahwa.
Dari banyaknya kendaraan roda 2 yang masih mengabaikan faktor keselamatan.
Selama di jalan seperti tidak menggunakan helm.
Melebihi kapasitas, yaitu menaiki kendaraan roda dua lebih dari dua orang.
Baik Dito, selain membuka gerbang tambahan,
Apakah ada petugas yang sambut tiket begitu untuk mengantisipasi kemacetan?
Atau lonjakan pemudik arus balik ini?
Ya, memang selain juga memberlakukan kontraflow,
Nanti apabila terjadi antrian panjang melebihi 5 km.
Maka pihak kepolisian akan berkoordinasi dengan operator tol.
Untuk membuka gerbang tol secara gratis.
Dalam arti nantinya transaksi.
Nanti akan dibuka sehingga dapat mengurai kemacetan.
Tapi transaksi gerbang tol yang dibuka itu adalah.
Salah satunya adalah di gerbang tol Palimanan dan juga di gerbang tol Cikarang Utama.
Tapi gerbang nantinya transaksi akan dibuka sekitar 10 sampai 15 menit saja.
Supaya arus lalu lintas dapat terurai.
Nanti kemudian jika terurai.
Maka gerbang tol akan kembali diberlakukan sistem transaksi kembali.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama atas laporan Anda dari Palimanan.
Dan selamat kembali bertugas.